Si Minto sudah babak belur.
Sekarang kita tinggal meminta bayarannya.
Perbuatan kalian ini sudah melanggar aturan agama.
Jangan ikut campur urusan kami.
Dengan perbuatan kalian.
Ini sudah menjadi urusan saya.
Kok kamu masuk ke kamar Kanjeng Ayu?
Kamu dengar ya.
Apa yang sudah kamu lihat?
Tidak perlu kamu sampaikan lagi ke siapa pun.
Kecuali memang kamu mau mati.
Aku
ya kamu sudah mencari
Aku
Aku.
Terus lakukan pencarian.
Jangan sampai kadipaten ini disusupi para pemberontak.
Paman sungguh hebat.
Karena mempunyai prajurit yang rela berkorban.
Untuk kadipaten ini.
Kesetiaan kepada pemimpin.
Adalah kartu mati.
Tidak seperti biasanya kamu ke sini.
Tentang kabar pemberontakan itu.
Jika memang pemberontak itu menyerang.
Tempat untuk bersembunyi di kadipaten ini.
Paman bangun dengan.
Banyak tempat rahasia.
Termasuk salah satu.
Tempat persembunyian.
Paman.
Apa kelemahan dari Kadipaten?
Tolong.
Paman tidak bisa beritahu.
paman tidak bisa beritahu
Hahaha.
paman harus pergi
paman harus pergi
Itu bukan urusan.
Yang kamu harus lakukan adalah untuk menjauhi Tarjo.
Kenapa dia mengirim kalian kemari?
Hah?
Pak.
Saya diserang oleh manusia bertopeng.
saya diserang oleh manusia bertopeng
Ya, Pak.
Saya juga tidak tahu.
Tapi dia menyebut nama Tarjo.
kau bisa dibiarkan
Sana. Ayo. Pelan-pelan. Ayo.
Ini tidak bisa dibiarkan.
kita harus serang si tarjo
kita harus serang si tarjo
Balaskan dendam saya.
Mereka ingin memberontak.
Aku harus segera melapor.
untuk membawa pasukan
Untuk membawa pasukan.
Dan membawa mereka semua.
Boleh, kita harus hentikan mereka.
Sebelum peti itu dikirim ke pemberontak.
Ya, betul. Kita harus cari waktu yang pas.
terima kasih sudah melihat video
huan kh mane
Senjatanya hilang, Tuan.
Sama anak kecil. Dia bawa seruling, Tuan.
Pasti anak itu.
Kok porak-poranda?
Apa yang kamu bawa ini, Tole?
Saya Paman Adipati.
Tolong menemukan peti ini.
Coba periksa isinya.
Baik, Kanjeng Adipati.
Bagaimana kau bisa mendapatkan semua ini?
Pemberontak yang diam-diam beli senjata, Paman.
Rupanya mereka diam-diam menyiapkan persenjataan.
Para pemberontak telah melakukan arak-arakan.
Ke mana arak-arakannya mengarah?
Begini, Kanjeng Adipati.
Mereka berjalan menuju arah utara.
Siapkan semua prajurit.
Semua penjagaan diperketat.
Pemberontak semakin dekat.
Baik, Kanjeng Adipati.
Kirim pasukan mengarah ke utara.
Bersama Telik Sandi.
Dan tangkap arak-arakan pemberontak.
Pastikan Kadipaten selalu dalam keadaan aman.
Ini? Apa sebenarnya?
Permudahkanlah hambamu ini ya Allah.
Untuk bisa menemukan.
Siapa yang sudah meracuni Tarjo ya Allah?
Si Minto sudah babak belur.
Sekarang kita tinggal meminta bayarannya.
Perbuatan kalian ini sudah melanggar aturan agama.
Jangan ikut campur urusan kami.
Dengan perbuatan kalian.
Ini sudah menjadi urusan saya.
Dengan tenaga dalam yang saya punya.
Akan kaku.
Dalam beberapa jam.
Kamu harus bertanggung jawab.
Atas perbuatan kamu yang kamu lakukan.
Kepada dua orang itu.
Dari dulu saja.
Aku mengambil semua perhiasan ini.
Bapak pasti suka melihatnya.
Keadaan memang sudah berubah.
Ngapain Gendis ke sini? Dari
Bonang untuk datang ke kadipaten itu.
Mas Said sepertinya udah meninggal, Sam.
Iya, Sob. Terus gimana kita harus ngomong ke Kanjeng Adipati?
Tidak perlu pakai kekerasan. Kita berdua sama.
Aku sudah mendengar pembicaraan kamu.
tidak ada masalah
aku akan selamatkanmu
aku akan selamatkanmu
Sepertinya tujuan kita sama.
Aku ingin menghancurkan Adipati.
Dan kamu ingin menghancurkan Sunan Bonang.
Kita bisa bekerja sama.
La ilaha.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
kancing sunan purnam
kancing sunan purnam
kancing sunan purnam